Berbekal penyelidikan, tim gabungan Jatanras Polda Jawa Tengah dan Polrestabes Semarang.
Menangkap satu persatu bocah remaja yang selama ini meresahkan warga Semarang.
Karena aksi jalanannya dengan menyabetkan senjata tajam ke sejumlah pengguna jalan.
Tiga pelaku, yakni SF, IS, dan MU, semua remaja 16 tahun dan tergabung dalam geng Army 58.
Dalam penangkapan ini, polisi juga menyita sejumlah senjata tajam jenis celurit.
Yang disembunyikan di rumah pelaku hingga kuburan.
Dalam aksinya, kelompok Geng Army 59 secara acak mencari korban. Bener kuwi alate.
Yang rata-rata sedang mengendarai motor saat malam atau dini hari.
Army 59 beraksi di Jalan Dr. Suratmo Semarang pada Minggu 31 Juli lalu dengan melukai tiga remaja.
Salah satunya terkena sabetan celurit di pinggang hingga tembus paru-paru.
Dari kedua peristiwa ini, itu didahului oleh tantang-tantangan antar kelompok ARMY dan BK.
Namun kemudian mereka salah sasaran, artinya menyasar orang yang tidak tahu apa-apa.
Kelompok BK itu TKP-nya di Jalan Cipto.
Korbannya adalah Taruna AMNI ada 3 orang, kemudian satu korban di antaranya masih kritis sampai dengan saat ini.
Karena ketika dilakukan penganiayaan.
Dengan menggunakan celurit.

Masih patut kita syukuri di mana para pelaku ini adalah di bawah umur. Seandainya katakanlah sudah di atas umur atau dikelompokkan dewasa.
Jangan pernah paksakan kami untuk melakukan tindakan tegas.
Karena kondisi semua pelaku dan korban di bawah umur,
Polisi akan menggunakan Undang-Undang Perlindungan Anak untuk menjerat mereka.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.